Sempat terancam tidak dapat mengikuti ujian nasional, Pato Sayaf, siswa SD Muda Belia asal Surabaya akhirnya mengikuti ujian nasional hari ini.
Ya, orang tua berharap Pato bisa mencapai nilai yang memuaskan sekaligus membuktikan bahwa usia bukan halangan bagi Pato.
Senin 16 Mei menjadi hari yang istimewa bagi Patuh Sayak.
Sejak pagi peserta ujian nasional berusia 8 tahun ini sudah sibuk belajar dibantu sang kakak.
Sekolah Pato SD Multilingual Anak Soleh tidak mengantongi izin untuk menyelenggarakan ujian nasional.
Karenanya, Parto dan 14 siswa kelas 6 di sekolah itu harus mengikuti ujian di SD Negeri Tropodo 2.
Ujian dimulai pukul 8 dan berakhir pukul 10.
Pada hari pertama ini, Ibunda Pato menunggui putranya ujian.
Ibunya itu untuk mempersiapkan Patu tuh ini aja, hanya saya jaga kesehatannya, juga istirahatnya saya jaga supaya sehat gitu ya. Terus suasana juga saya bikin suasananya itu.
Bahagia, senang itu situasi rumah khususnya ya, itu aja. Pato masuk sekolah dasar pada usia 4,5 tahun.
Dan menyelesaikan pendidikan sampai kelas 6 dalam waktu 4 tahun.
Tes psikologi menunjukkan Patusayev memiliki angka kecerdasan atau IQ 100.